Bank Indonesia optimistis nilai tukar rupiah masih dapat menguat jelang rapat The Fed 21 Maret mendatang.
Kepala Deputi Pengelolaan Moneter Bank Indonesia Dodi Zulverdi menyatakan nilai tukar rupiah saat ini di kisaran 13.600 hingga 13.800 rupiah per dolar Amerika.
Masih jauh di atas ekspektasi nilai fundamental.
Sementara itu, dengan adanya intervensi Bank Indonesia untuk menahan gejolak rupiah.
Diprediksi akan berdampak pada jumlah defisit cadangan devisa di sepanjang tahun 2018 yang jatuh pada angka 2 hingga 2,5%.
Angka ini cenderung signifikan dibandingkan defisit cadangan devisa tahun lalu sebesar 1,7%.
FOMC meeting tanggal 21 Maret ini selesai.
Biasanya memang sampai dengan pelaksanaan pertemuan itu pasar pasti akan tetap sedikit wait and see.
Sehingga kemudian pergerakan atau volatilitas masih akan terjadi.
Tampaknya dugaan kami bahwa sebagian dari pasar keuangan itu, pelaku di pasar keuangan itu sudah dalam tanda petik memprice in.
Memasukkan ekspektasi apa yang akan diputuskan oleh The Fed pada pertemuan.
Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika berfluktuasi selama Maret 2018.
Berdasarkan data Bank Indonesia, kurs rupiah hari ini ditutup di angka Rp13.808.
Melemah 51 poin dibandingkan sehari sebelumnya.

Pelemahan rupiah juga terlihat di perdagangan antar bank.
Kita lihat nilai tukar rupiah yang dipatok di bank-bank BUMN, BNI 13.
Bank Mandiri 13.800, BRI 13.795, sementara yang paling rendah 13.621 per dolar Amerika di Bank BTN.
Bagaimana dengan harga nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika?
Bank-bank swasta. Kita awal dari Bank Mega menjual di harga 13.
sementara bca tiga belas delapan ratus sembilan puluh delapan
dan abon tiga belas tujuh ratus delapan puluh
Dan yang paling rendah OCBC NISP.
mematok harga jual nilai tukar rupiah terhadap dolar amerika di angka tiga belas tujuh ratus enam puluh empat
13.764.